Paguyuban Masyarakat Kampung Batik Lawean bersama dengan pengurus Masjid Agung Solo.
Mengajarkan kepada jamaah masjid tentang teknik membatik Al-Quran.
Atau menulis Al-Quran dengan teknik batik-batik.
Siapa sangka pembelajaran agama dapat dibarengi dengan praktik budaya Jawa.
Ya, Ramadan tahun ini menjadi awal pembuatan batik Al-Quran di Masjid Agung Solo, Jawa Tengah.
Selain Paguyuban Kampung Batik Kauman dan pengurus Masjid Agung Solo,
Berbagai komponen umat Islam juga turut berpartisipasi dalam teknis membatik Al-Quran ini.
Berbeda dengan membatik pada umumnya, membatik Al-Quran dituntut sempurna ejaan maupun tanda bacanya.
Dalam pembuatannya dilakukan sedikitnya 3 kali pengecekan tiap huruf batik Al-Quran.
Membatik Al-Quran ini menggunakan kain berukuran 80 x 100 cm.
Terdapat 10 surat yang dibatik dan salah satunya surat Al-Fatihah.
Terus terang kan Solo kan.
Kekurangan tenaga ahli batik.
Pertama batik tulis.
Kalau batik cap masih banyak.
Kombinasi banyak.
Tapi yang benar-benar tulis kan sudah hampir tidak.
Dia tinggal dikit lah intinya.
Maka kita galakkan salah satunya kalau di bulan Ramadan ini adalah dengan mencanting Al-Quran.
Selain menggugah warga untuk senantiasa membaca Al-Quran,
Serta melestarikan budaya membatik.
Batik Al-Quran dipandang sebagai salah satu aspek Masjid Agung Solo.
Yakni mendorong kegiatan wisata religi.
Visi misinya adalah ingin mengembalikan menjadikan Masjid Agung Surakarta ke depan sebagai kunjungan wisata religi di antaranya.
Dari berbagai tujuan yang akan kita capai.
Rencananya 10 surat ini menjadi titik awal membatik Al-Quran.
Dan nantinya akan dilanjutkan hingga 30 juz Al-Quran.